Kita awali dari informasi pertama, lantaran tak kunjung dinikahkan, seorang pemuda di Karawang nekat memanjat tower telepon seluler BTS dan mengancam akan loncat.
Aksi nekat pemuda itu baru bisa digagalkan dan dievakuasi setelah 2 jam berada di atas tower.
Rizwan, pemuda 21 tahun, dievakuasi tim siaga bencana dan warga sekitar untuk dibawa ke rumah sakit lantaran pingsan setelah diturunkan dari atas tower.
Sebelumnya Rizwan nekat memanjat tower telepon seluler setinggi 50 meter tak jauh dari rumahnya.
Warga Kampung Setang, Kelurahan Tanjung Mekar, Kecamatan Karawang Barat, Karawang ini nekat memanjat tower karena tak kunjung diizinkan menikah dengan wanita pilihannya.
Agar Rizwan mau turun dari tower, tim Tagana dan warga memanjat dan terus membujuk Rizwan agar segera turun.
Evakuasi pun berlangsung dramatis, sebab korban terus berteriak dan mengancam jika tidak segera dinikahkan akan loncat.
Tower.
Karena dia bilangnya secara mendadak, dia disarankan oleh orang tua istri, yang istri, dia untuk mencari modal dulu, suruh dagang.
Itu untuk membujuk dia turun itu kurang lebih ya 2 jam.
Sebelumnya aksi nekat Rizwan ini sempat menghebohkan warga sekitar yang penasaran dengan aksinya.
Dian Firmansyah, Karawang.